Hasil perolehan suara pilkada melalui penghitungan cepat oleh sejumlah lembaga survei telah dirilis kemarin.
Nama-nama pasangan calon yang unggul di sejumlah daerah pun sudah diketahui.
Meski demikian, kemenangan ini hanyalah versi lembaga survei dan para calon pemimpin kepala daerah.
Masih harus menunggu hasil resmi dari Lembaga Pemilihan Umum.
Proses pemilihan pada pilkada serentak selesai dilaksanakan.
Sejumlah lembaga survei pun merilis perolehan suara versi hitung cepat di beberapa provinsi.
Nama-nama yang unggul dari pemilihan gubernur di beberapa provinsi pun telah muncul.
Di Jawa Barat, pasangan nomor urut 1 Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum unggul di semua lembaga survei.
Pasangan yang dikenal dengan sebutan Rindu ini diusung empat partai, yakni P3, PKB, Nasdem, dan Hanura.
Di Pilgub Jawa Tengah, calon petahana Ganjar Pranowo dan pasangannya Taj Yasin Maimun unggul berdasarkan tiga lembaga survei.
Paslon yang diusung oleh koalisi Partai.
PDI Perjuangan, Partai Demokrat, P3, dan Partai Nasdem ini mengalahkan pasangan Sudirman Said dan Ida Fauzia.
Kemenangan berdasarkan hasil dari lembaga survei juga diperoleh pasangan Khofifah Indar Parawansa Emil Dardak di Pilgub Jawa Timur.
Pasangan nomor urut 1 ini diusung oleh enam partai, yaitu Demokrat, Nasdem, PAN, Hanura, P3, dan Golkar.
Pasangan Edi Rahmayadi dan Musa Rajekshah unggul di tiga lembaga survei.
Pilgub Sumatera Utara. Edi dan Musa mengalahkan pasangan Jarod Saiful Hidayat dan Sihar Sitorus.
Sementara itu Herman Deru dan Mawardi Yahya unggul dalam Pilgub Sumatera Selatan.
Pasangan ini unggul di dua lembaga survei dengan perolehan lebih dari 35%.
Berdasarkan survei SMRC, pasangan I Wayan Koster dan Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati unggul dalam Pilgub Bali dengan perolehan mencapai 58,25%.
Di Sulawesi Selatan, Nurdin Abdullah dan Sudirman.
Sulaiman unggul dalam tiga lembaga survei.
Hasil dari lembaga survei ini bukanlah hasil akhir dari Pilkada 2018.
Para pemenang versi lembaga survei ini tetap harus menunggu hasil resmi dari Komisi Pemilihan Umum.
Rekapitulasi hasil perhitungan suara akan dilaksanakan hingga 9 Juli mendatang.